Kamu harus tegas, kamu mau tetap di sini apa mau jadi security?
Jangan sampai begitu saya butuh, kamu nggak ada.
Sibuk tes jadi security.
Sebetulnya saya masih betah di sini, Kang.
Tapi saya harus punya jawaban yang jelas kalau orang tua saya nanya apa.
Kalau begitu kamu keluar aja dari sini.
Saya masih betah di sini, Kang.
Berarti kamu nggak usah ikut tes security.
Di saku depan masih ada recehan.
Ya udah, hati-hati di jalan.

Kamu kenapa?
Apa?
Saya dengerin kamu.
Langsung ke rumah sakit.
Tadi saya nyopet di angkot.
Yang saya copet sadar, tahu saya copet, terus teriak.
Satu angkot jadinya tahu dong kalau kamu copet.
Terus kamu langsung kabur?
Bagus kalau gitu mah.
Ceritanya belum selesai.
Sok atuh, gimana sambungannya?
Waktu saya kabur, saya lompat dari angkot.
Tahu-tahu di depan saya ada orang yang dulu mukulin kita.
Waktu dulu ngambil HP-nya anak Kang Mus.
Terus? Segitiga bermuda saya dihajar.
Habis gitu dia nggak minta maaf.
Malah nyuruh saya kalau udah di rumah langsung dicek.
Kan belum sampai rumah.
Ceritanya belum selesai.
Sok atuh dilanjut.
Segitiga bermuda saya.
Terus tahu-tahu penodong yang sudah pernah dua kali nodong saya muncul.
Dompet yang isinya hasil kita operasi 2 hari.
Yang seharusnya buat bantu Bos Junaidi diambil.
Termasuk HP saya.
yang dikekap victoria
Kenapa, Kang? Buat apa kamu?
Fisik jadi.
Udah gak bisa lagi, Kang.
Saya mau ikut tes jadi security.
Kamu mau keluar dari sini?
Sebetulnya enggak, Kang.
Tapi kalau masih di sini.
Nanya kamu kerja di mana?
Bilang aja terus terang.
Kerja di pasar.
Kalau ditanya kerja apa?
Bilang aja security.
Kalau bohong sama orang masih berani, Kang.
Tapi kalau sama orang tua, enggak.
Bisnis kita bisnis keamanan.
Sama aja seperti security.
Tapi kan bukan security, Kang.
Yaudah, push up lagi aja.
Bukan pelan suaranya, Kang.
Ngitung aja sendiri.
Lihat mulai kebakaran jenggot.
Semua gerak gerik kita terus dipantau dia.
Sekarang kita harus jadi anak manis dulu.
Jadi anak manis, Bos.
Kamu gak paham.
Yang saya maksud jadi anak manis itu apa?
Sekarang kita jangan bisnis dulu.
Kita jalankan tugas-tugas yang biasa.
Jangan bikin marah muslihat.
Dia masih
Kamu nggak ada. Sibuk tes jadi.
Kamu keluar aja dari sini.
Saya masih betah di sini, Kang.
Berarti kamu nggak usah ikut tes security.
Tapi saya harus punya jawaban yang jelas.
Si Joni katanya mau ikut tes security.
Suruh dia keluar.
Masalahnya dia masih betah di sini.
Gak usah ikut tes security.
Tapi katanya dia butuh jawaban yang tegas.
Kalau ditanya sama orang tuanya.
Dia pakai seragam security.
Dia tetap tugas di situ.
Tapi kalau ditanya sama orang tuanya.
Dia bisa ngasih jawaban.
Mulai besok kamu pakai seragam security.
Kamu tetap tugas di sini.
Terus kalau orang tua kamu nanya?
Jawab yang tegas.
Nggak usah pakai maksudnya.
Udah gitu aja.
Si Neng udah nanya lagi.
Masa bapak nggak bisa bantuin bapaknya temen Neng cari kerjaan?
Kasian tuh mah.
Si Neng sendiri yang bilang.
Bapak temennya.
Gimana mau kerja ikut Akang?
Aku udah ngomong sama bapakku.
Supaya ngajak kerja bapak kamu jadi freelance.
Dari kemarin kamu bilang bapak kamu kerjanya jadi freelance.
Aku pernah nanya sama bapak.
Bapak cuma jawab.
Dari dulu Akang gak mau ngajak saudara atau keluarga kerja sama Akang.
Itu termasuk bapaknya atau keluarga teman anak kita.
Cukup kamu yang tahu kerja Akang itu sebenarnya apa.